Puncak acara KTT G20 akan digelar pada 15 sampai 16 November 2022 di Nusa Dua, Bali.
Meski begitu, jumlah tamu mancanegara ke wilayah Bali sudah meningkat.
Sejak digelarnya pertemuan side event G20.
Dan pertemuan kelompok kerja G20 yang di antaranya diadakan di Bali dalam beberapa bulan terakhir.
Kedatangan delegasi dari berbagai negara tersebut membuat industri pariwisata Bali menggeliat.
Menjelang puncak acara KTT G20, tingkat okupansi hotel terutama di wilayah Nusa Dua, Jimbaran, dan Kuta semakin tinggi.
Peningkatan jumlah permintaan kamar ini diikuti dengan kenaikan tarif kamar dan jumlah tenaga kerja.
Walau tidak dipesan oleh delegasi satu negara, salah satu hotel bintang 5 di kawasan ITDC merasakan dampak digelarnya G20 di Bali.
Pemesanan kamar menjelang puncak G20 pun telah dilakukan sejak 3 bulan lalu.
Ya, peningkatan okupansi terasa sangat signifikan ya Pak ya.
Apalagi yang di main event, yang terutama dari mulai dari tanggal 12 ke tanggal 16.
Ada peningkatan kamar, peningkatan tamu.
Yang tadinya sebelum pandemi kami terbatas dengan pekerja.
Jadi menjelang G20 ini yang peak event ini, peak time, peak date-nya ini.
Penambahan karyawan daily worker itu ada untuk mensupport di departemen-departemen tertentu.
Selain itu, hotel bintang 5 yang berada di luar
WTDC Nusa Dua dengan 200 kamar ini mengalami hal serupa.
Jumlah permintaan kamar yang meningkat membuat pengelola hotel menaikkan tarif kamar dan jumlah pekerja harian.
Okupansi saat ini bisa dibilang sudah mulai menanjak, terutama awal November.
Di situ banyakan participants dari
Terutama karena demand naik, otomatis harga juga naik.
Di lain itu seperti BBM, kenaikan BBM gas, belum signifikan masuk ke dalam kenaikan harga.
Tapi yang pasti karena demand naik, Pak, untuk harga, jadi semuanya otomatis berubah.
Kenaikan tarif kamar juga disesuaikan dengan skala acara internasional.
Maka pihak hotel melakukan penyesuaian harga, termasuk mengintip tarif kamar hotel pesaing di kelasnya.
maka pihak hotel melakukan penyesuaian harga termasuk mengintip tarif kamar hotel pesaing di kelasnya
Rangkaian KTT G20 ini pun berdampak pada hotel di luar wilayah Nusa Dua.
Hotel di wilayah Jimbaran dan Kuta disiapkan bagi delegasi dan keluarganya yang tidak mendapat kamar di Nusa Dua.
Kalau terkait dengan okupansi di Bali Astungkara meningkat ya.
Karena menjelang G20 ini bulan November yang akan datang.
Jadi tingkat hunian di Nusa Dua area sudah mulai 90% ya.
Bahkan ada yang sudah full.
Nah, 22 hotel yang tadinya diblok untuk delegasi sekarang meningkat jadi 24 dan sekarang pun akan tidak menutup kemungkinan akan bertambah dan kita sudah sarankan untuk area Jimbaran dan juga Kuta supaya dipakai untuk delegasi yang kelas yang menengah nanti.
Pelaku usaha pariwisata di Bali berharap tingginya tingkat hunian kamar tidak hanya terjadi dalam rangkaian KTT G20, tetapi terus berlanjut sehingga pariwisata Bali kembali pulih.